Dan dia mengatakan banyak kerjasama.
Ya, baik-baik aja, dia sangat senang datang ke Indonesia.
Dan dia mengatakan banyak kerjasama yang akan kita lakukan Indonesia.
Satu tadi apa namanya itu Starlinknya.
Terus kemudian nanti Starlink akan kita manfaatkan lebih luas.
Kemudian tadi dengan Presiden juga yang mengenai.
Kemudian dia juga mau, Presiden juga minta kalau dia menginvest juga di AI Center. AI Center di mana, Ya.
Di mana dan dia very much, ya, dia sangat senang.
Dan juga kita bicara mengenai apa yang lucu-lucu roket ke Mars itu.
Dia jelasin pada presiden dia mau bikin apa dan kita tanya.
Jadi nanti juga Presiden nawarkan Biak juga untuk launching pad.
Dekat di Biak Selatan itu Gaza atau Bintuni area.
Dan dia bilang itu yang paling perlu.
Jadi dia bilang kalau lain-lain.
Saya akan pertimbangkan sekali mengenai ini.
Tapi kan saya masih ada Cape Canaveral, ada masih Austin. Jadi.
Tapi saya bilang ya bikin aja preliminary study mengenai itu.
Yang pabrik mobil listrik, yang mobil listrik ada Ini soal teknologi semua kan, Tung, ya. Tapi kan kita juga pengen ada di sektor yang di mana dia juga investasi di negara India dan kawan-kawan seperti mobil listrik. Sejauh
Investasi mobil listrik di India di mana-mana.
Dia sekarang mobil itu, kita menawarkan ke dia sebenarnya bicara baterai.
Jadi baterai kita tawarkan karena dia bisa bikin baterai.
Di sini prekursor katod untuk lithium baterai.